Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM, Penny Lukito mengatakan pihaknya telah menerbitkan Emergency Use Authorization atau izin penggunaan darurat terhadap 7 vaksin COVID-19.
Ke depan, BPOM akan segera menerbitkan izin penggunaan terhadap sejumlah vaksin lain demi mempercepat target vaksinasi.
Ketujuh vaksin yang sudah mendapat izin darurat adalah Sinovac, Bio Farma, AstraZeneca, Sinopharm, Moderna, Pfizer, dan Sputnik 5 asal Rusia.
Dari 7 vaksin tersebut, vaksin CoronaVac atau Sinovac, vaksin PT Bio Farma, serta Pfizer telah digunakan oleh anak usia 12 hingga 18 tahun.
Sejak Januari 2021 sampai dengan saat ini.
Badan POM telah menerbitkan emergency authorization untuk 7 jenis vaksin, yaitu vaksin CoronaVac, vaksin produksi PT Bio Farma dengan bulk dari Sinovac, vaksin AstraZeneca, vaksin Sinopharm, vaksin Moderna, vaksin Pfizer, Comirnaty Pfizer, dan terakhir adalah vaksin Sputnik V.
Dari 7 tersebut ada 3 jenis vaksin yang telah dapat digunakan untuk anak usia 12 tahun, yaitu CoronaVac.
Dan yang ketiga adalah